Papa mau ngapain ke sini?
Masalah hidup gue gak akan pernah berhenti selama gue masih dekat sama batu bata.
Om Alex pasti ke sini karena mau minta.
Pak Billy untuk mecat gue.
Dia gak akan pernah berhenti sampai gue nurutin kemauan dia.
Usus goreng, tunggu, usus goreng.
Please jangan pergi dari sini.
Emangnya belum cukup apa?
Lo mau bikin hidup gue lebih hancur lagi atau gimana sih, batu bata?
Gue yakin bokap lo dateng ke sini.
Karena dia mau minta Pak Billy untuk mecat gue dari sini.
Karena gue gak mau gue nerima masalah lagi dari lo.
Usus goreng, tunggu dulu.
Lo gak akan keluar dari sini.
Gue akan ngelakuin apa pun supaya lo tetap di sini.
Gue akan fight mati-matian buat lo.
Itu gak akan terjadi.
Usus goreng, lo gak akan dipecat dari sini.
Lo akan memperbaiki keadaan ini.
Enggak, batu bata.
Yang ada lo malah memperburuk semuanya.
Dan gue gak mau.
Gue dipecat dari kerjaan gue secara gak terhormat.
Gue mengundurkan diri aja sekalian sekarang.
Kuliah. Lo
Mungkin emang seharusnya dari awal.
Gue gak perlu mimpi.
Bisa kuliah di kampus Bunga Bangsa.
Mana usus goreng yang gue kenal?
Usus goreng yang gue kenal.
Itu cewek yang pemberani.
Cewek yang gak pernah patah semangat.
Cewek yang selalu ngajarin gue.
Kapan pun kita punya masalah.
Kita nggak boleh menghindar.
Kita harus berani ngadepin masalah itu.
Dan sekarang siapa yang di depan gue?
Cewek yang mau menghindar dari masalah dia.
Ini bukan usus goreng yang gue kenal.
Karena usus goreng yang gue kenal.
Akan tetap di sini.
Dan akan fight buat mimpinya.
Dan lo gak sendirian kok.
Gue ada di sini buat fight sama lo.
Tapi kalau lo mau pergi silahkan.
Tapi gue juga akan pergi.
Karena ke mana pun lo melangkah,
Di situ ada gue di samping.
Ikut ke ruangan saya sekarang.
Kalau Bapak mau pecat saya,
Saya udah beres-beres.
Saya akan ganti baju.
Dan saya akan kembaliin seragam saya.
Dan saya akan keluar dari restoran ini.
Bapak jangan pecat usus goreng.
Dia kan gak salah apa-apa, Pak.
Kamu gak usah ikut campur, ini bukan urusan kamu.
Mendingan kamu ke depan, kamu urusin tamu dengan baik.
Boleh disampaikan ke Citra nggak, Bi?
Kalau Atta udah nunggu di depan.
Soalnya mau berangkat ke kampus bareng.
Neng Citranya udah berangkat ke kampus, Ma.
Perasaan baru 20 menit deh. Udah.
Cabut-cabut sendiri sih?
Kira-kira dari kapan ya, Bi?
Sekitar 20 menit yang lalu.
Ini sih fix Citra ngambek sama gue.
Yaudah kalau gitu, Bi.
Saya duluan ya. Ya, mari Mas.
Sumpah lo gak capek dari tadi duduk di sini.
Gue udah ngantuk banget loh ini.
Lihat aja nih videonya mereka manggung di kafe.
Lo yakin ini bukan video lama?
From the look sih ini kayak baru.
Kelihatan kayak baru.
Maksud kalian tuh mereka reunian gitu?
Kayaknya gitu deh.
Atta cool banget main drumnya.
Sayangnya selera dia udah receh.
By the way, mereka ngeband gini iseng atau untuk cari uang sih?
Vanya, lo tuh kapan pinternya?
Secara uang mereka kan udah gak berseri semua.
Kalian lupa ya?
Kalau semua fasilitasnya pangeran tuh udah diambil sama bokapnya.
Jadi dia kan gak punya apa-apa.
Ya mungkin mereka bantuin My Prince aja.
Ya gak sih?
Coba gue lihat, emang dia manggung di mana sih?
Tempat elit gitu ya?
Nama tempatnya apa sih?
Kafe Kenangan deh.
Gue gak salah dengar.
Namanya tua banget ya?
Iya nih, lihat aja orang yang nge-upload videonya.
Lokasinya di Cafe Kenangan.
Bentar, bentar, bentar. Gue lihat ya lokasinya.
Gue tahu daerahnya.
Pokoknya nanti malam kita ke situ.
Di mana pun pangeran berada harus ada gue juga.
Sekarang kalian berdua tuntun gue ke kelas.
Pasti My Prince ada di situ.
Hah? Ayo. Kelas.
Adanya sore, nanti masih lama.

Yakin pangeran belum datang jam segini?
Tau gitu gue dateng sore aja.
Udah mantengin pangeran dari tadi.
Masih ngantuk kayak gini.
Kok kalian gak ngasih tau gue sih?
Lo pikir gue gak ngantuk nemenin lo?
Udah syukur gue mau nemenin lo.